Sementara itu mengaku ikut memberi dukungan, rekan satu angkatan terdakwa Richard Eliezer datang ke Pengadilan Negeri Jakarta Selatan Rabu pagi.
Tergabung dalam Angkatan Barapana Nusantara di Angkatan 46, rekan-rekan Richard Eliezer berharap majelis hakim bisa menghargai kejujuran Eliezer.
Sesuai agenda persidangan, Richard Eliezer akan membacakan nota pembelaannya hari ini.
Sedikit berbeda dengan sidang sebelumnya, jika biasanya Pengadilan Negeri Jakarta Selatan dipenuhi oleh pendukung Richard yang menamai dirinya Richard Angels.
Hari ini juga dihadiri lebih banyak rekan satu angkatan terdakwa Richard.
Mereka mengaku datang karena sedang tidak bertugas.
Sekitar 60 orang anggota Barapana Nusantara akan berkumpul dan memberi dukungan untuk Eliezer.
Mereka adalah rekan satu angkatan Eliezer saat menjalani pendidikan di Watukosek, Mojokerto,
Jawa Timur pada 2019 lalu.
Salah satu kawan Eliezer menyebut kehadiran mereka hari ini adalah untuk memberi dukungan.
Mereka juga berharap majelis hakim kembali mempertimbangkan tuntutan jaksa yang menuntut Eliezer dengan pidana 12 tahun penjara.